Jadi dari sekian banyak yang ngucapin ke Kaesang, salah satunya berasal dari dirinya sendiri ya.
Selamat untuk Kaesang sekali lagi.
Berikutnya ada aksi seorang gadis asal Konawe, Sulawesi Tenggara.
Yang ketika sedang bermain keyboard menjadi viral nih beberapa waktu lalu.
Ia akhirnya berbuah manis.
Arindi Putri, nama gadis itu akhirnya diajak berkolaborasi dengan DJ Dipha Barus.
Yuk kita lihat seperti apa serunya ketika seorang Dipha Barus bermain musik bersama pemain organ tunggal ini.
Beberapa waktu lalu, media sosial diramaikan oleh sebuah video yang merekam aksi seorang perempuan memainkan keyboard dengan lincah dan energik.
Video ini pun viral hingga mencuri perhatian para musisi baik dalam negeri maupun internasional.
Dan akhirnya Arindi, sang keyboardis, benar-benar akan berkolaborasi dengan DJ Dipha Barus.
Mereka sedang kerja kolaborasi.
Wah, asik banget nih kayaknya.
Beberapa waktu belakangan ini nih kayaknya emang lagi berburu musisi di media sosial.
Nyari-nyari yang viral nih memang biar langsung viral atau emang mau cari bakat baru aja sih?
Kalau aku sih emang dari dulu tujuannya emang pengen nyari raw talent sih kayak.
Terus habis itu diajak kolaborasi untuk buat karya, itu aja sih.
Fokusnya untuk karya sih.
Bukan untuk viral ya kalau aku.
Kalau Arindi sendiri, akhirnya video-video kamu viral, ya kan?
Di YouTube, di Instagram pun katanya pengikutnya nambah ya, ya kan?
Ini nyangka apa enggak?
Nggak nyangka sih.
Soalnya kan musik itu, musik yang sering saya mainin itu kan nggak terlalu anu sih kalau di daerah aku.
Tapi nggak nyangka bisa musisi dua DJ ini tertarik sama musik aku.
Sejak kapan ini Arindi bisa bermain keyboard selincah dan seenergik itu?
Sejak saya umur 10 tahun.
Dan pada saat itu saya masih duduk di bangku kelas 4 SD.
Oke semuanya Luno. Ada satu nama juga yang mention Arindi dan itu bukan DJ lokal.
DJ internasional DJ Yellow Claw itu gimana lanjutannya?
Akan terjadi nggak kolaborasinya?
Insya Allah sih doain aja supaya kan saya dikasih gini, apa ya, dikasih tugas.
Dari si Yellow Claw untuk mengcover lagunya.
Lagu itu DJ DJ-nya.
Terus saya disuruh kirimin.
Tapi saya belum sempat ini untuk mengcover.
Dibajak Dipa ya.
Dibajak Dipa duluan.
Produk dalam negeri harus sama dalam negeri.
Biar joget aku di sini.
Coba, coba biar para pemirsa juga ikut mendengarkan.
Mana nih?
Jadwal perilisan belum ditentukan oleh kedua musisi ini.
Karena hingga kini proses rekaman masih terus dikerjakan oleh Dipha Barus dan Arindi Putri.